Bandara Soekarno-Hatta sebentar lagi akan memiliki gedung terminal baru.
Gedung terminal bernama Terminal 3 Ultimate ini diklaim dapat menampung hingga 25 juta penumpang per tahun.
Pembangunan Terminal 3 Ultimate dijadwalkan akan rampung pada awal Juni 2016.
Dan disiapkan untuk arus mudik dan arus balik saat Hari Raya Idul Fitri.
Nantinya Terminal 3 Ultimate akan melayani rute domestik dan internasional.
Serta diharapkan dapat mengurangi penumpukan penumpang di tiga terminal yang sudah ada.
Selain luasnya yang lebih besar, Terminal 3 Ultimate juga akan dilengkapi fasilitas yang canggih dan modern.